Timnas basket putra Indonesia gagal melaju ke babak final cabang olahraga basket SEA Games 2020.
Indonesia harus mengakui keunggulan negara langganan juara Filipina.
Partai semifinal basket putra digelar Senin malam di Basketball Arena Morodok Techno Stadium.
Sempat tunggu 3 kuarter, Indonesia berhasil ditaklukkan oleh Filipina 5 menit terakhir pertandingan.
tim filipina itu tim yang berbeda dari tahun lalu
Second factor is we lost the energy in the last quarter.
Of course, we.
Play good basketball. So Di 5 menit terakhir kita nggak konsisten jalanin play kita, defense.
Kita juga agak kacau pas dia main 5 small, jadi itu mungkin ya.
Bikin momentumnya berubah dari defense sih sebenarnya.
Meski gagal mengawinkan medali emas dengan tim basket putri,
Andakara dan tim tetap menatap partai perebutan medali perunggu Selasa 16 Mei.
Meski kalah, pelatih Milos Pejic menyebut kualitas timnas basket Indonesia sudah mulai mendekati Filipina.
Kita udah pernah ketemu kemarin.
Yang kurang-kurang kemarin pastinya jangan sampai terulang lagi.
Main lebih bagus dari hari ini.
Jadi kita ambil tetap medali.
We are getting closer to Filipino basketball.
That's my inspiration.
Pleased with that. Last SEA Games, this
SEA Games, we are very competitive to them. Very.
Timnas basket putra Indonesia akan kembali menghadapi Thailand untuk memperebutkan medali perunggu.
Edo Kariski, Softan Herdigama, Phnom Penh, Kamboja.